Makan di sini apa dibungkus?
10 apa 20 bungkus?
Satu bungkus aja, Bang.
Besok jualan nggak, Bang?
Pengennya sih jualan, Mbak.
Paling kalau ndak sore malam.
Tapi saya belum tahu, Mbak.
Udah semua nih.
Hari ini Mas sengaja kagak terima pesenan.
Bentar lagi kan mau puasa.
Semua pada mahal.
Pas puasa masih terima pesenan, Mak?
Besok masih.
ojek berangkat ya
Kok Mbak Yanti ngikut jawab?
Kan Bang Ojak pamit sama semua.
Toprak, toprak.
Ketoprak. Prak, ketoprak, ketoprak.
Kagak ada orang.
Pada ke mana?
Kagak tahu lah.
Apa pada mudik ya, Det?
Puasa aja belum.
Masa udah mudik?
Emang besok mau bikin kue apa, Mak?
Besok udah ada yang mesen, Mak.
Oh, berarti besok belum tentu bikin.
Kalau pas puasa kemarin bikin kue apa, Mak?
Kue kering ya, Tat?
Oh, kalau emak lupa berarti nggak berkesan.
Kalau nggak berkesan, berarti nggak laku, Mak.
Tumben amat bukannya siang, Pak Haji.
Tadi gue belanja dulu.
Mumpung saya lagi agak sibuk.
Emang lu pernah sibuk?
Tasman udah sampai apa belum ya, Det?
Kan baru ntar malam berangkatnya.
Situ tahu dari mana?
Kan kemarin dia bilang naik kereta malam.
Lah, Kasmannya ke mana?
Ya kalau berangkatnya malam kan siang bisa jualan.
Kenapa dia nggak jualan?
Dia sibuk cari oleh-oleh buat calon mertuanya ya, Det?
Kagak tahu, Bro.
Kalau lo penasaran, lo tanya aja sama Kasman sendiri.
Uang orangnya aja nggak ada kok.
Katanya suruh telepon.
Sini pinjam teleponnya.
Kenapa harus pakai HP gua?
Punya situ aja, Det.
Taruh di tangan.
Ya pakai gelas lah.
Mulai besok gua bukanya sore ya.
Lah, emang kenapa, Ji?
Makanya kalau orang-orang puasa itu lu ikut puasa.
Kalau ke Semarang berapa lama ya, Bro?
Tergantung naik apa, Det.
Ya kayak si Kasman naik kereta.
Ya tergantung keretanya apa.
Ya kereta kan ada banyak, Det. Ada Argo Bromo, Argo Lawu, Argo Mulyo, banyak.
Kalau kereta komuter?
Komuter? Komuter bukannya kereta Jabodetabek doang.
Iya. Kalau kereta barang?
Eh, Dad, emang si Kasman kambing? Taruh di kereta barang.
Emang kambing boleh naik kereta bareng?
Ya ndak tahu.
aku mau pergi
Kok saya, Pak Haji?
Kok saya? Mas Pur aja.
Saya juga harus pulang.
Ya udah, kalau begitu gue nitip warung sama lo berdua.
Pak Haji mau ke mana?
Gue mau pulang dulu sebentar.
Lah nanti kalau ada yang beli?
Ya tunggu aja sebentar.
Kalau nggak mau nunggu.
Mas, tukang ojek ya?
Mas, rumah masnya arah pangkalan nggak?
Saya ikut nebeng deh.
Nggak mau ya, Mas?
Bukan nggak mau, tapi saya udah sampai rumah.
Ini rumah saya.
Kamu sama siapa, Tis?
Kok tadi kedengarannya kayak ada orang ngobrol?
Oh, tadi tuh orang minta diantar ke pangkalan.
Entis sudah sampai rumah.
Yang mana aja sama.